Tim basket putri elit Indonesia sukses menjadi juara Southeast Asia Women Basketball League.
Setelah sukses membungkam perlawanan sniper Thailand.
Dalam pertandingan game ketiga final di Gor Kertajaya, Surabaya, Senin malam.
Elit Indonesia menguasai jalannya pertandingan sejak menit awal.
Terhitung sejak kuarter pertama, elit Indonesia unggul atas sniper Thailand dengan skor 25.
Memasuki kuarter 2, elit Indonesia semakin di atas awan.
Anak asuh Chi Wenlin tersebut berhasil menambah keunggulan dengan skor 3-6.
Kemudian pada kuarter 3, keunggulan masih jadi milik elit Indonesia dengan poin 49.
Masih unggul pada kuarter terakhir, elit Indonesia sukses menyapu bersih 4 kuarter dengan poin 6-5.
Julie Wong, asisten pelatih elit Indonesia.

Indonesia atas sniper Thailand karena keberhasilan tim elit dalam menerapkan strategi dengan baik.
Julie Wong menambahkan hasil kemenangan yang diraih oleh tim basket putri elit Indonesia dapat meningkatkan mental pemain.
Agar lebih semangat dalam menghadapi liga atau turnamen selanjutnya. Muhammad Yanuar.